Pemerintah dan DPR telah sepakat merevisi Undang-Undang Pemasyarakatan.
Sejumlah pasal pun dianggap meringankan dan melonggarkan sanksi dalam menjalankan masa tahanan.
Sudah ada Kurnia Ramadana, peneliti ICW di Jakarta.
Selamat malam, Mas Kurnia.
ICW melihat Ya. Selamat malam, Mbak Sarah.
ICW melihat ada upaya pelemahan pemberantasan korupsi dalam revisi UU Pemasyarakatan ini.
Bagaimana dugaan ini bisa muncul?
Dan khusus revisi di Undang-Undang Nomor 12 Tahun 1995 tentang Pemasyarakatan pasal 9 dan 10, narapidana diberikan keistimewaan berupa hak rekreasional dan hak cuti bersyarat.
Ya, saat ini memang upaya pemberantasan korupsi sedang di ujung tanduk.
Berbagai regulasi berupaya untuk melemahkan pemberantasan korupsi.
salah satunya adalah revisi undang undang nomor dua belas tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Yang mana ada beberapa catatan.
Misalnya yang pertama, pembebasan bersyarat, tidak ada lagi rekomendasi dari KPK.
Poin kedua yang cukup krusial adalah terkait dengan remisi.
Yang mana diatur dalam PP 99 tahun 2012, syarat untuk mendapatkan remisi adalah harus ada narapidana yang dulunya berstatus sebagai justice kolaborator.
Namun hal itu diabaikan oleh pemerintah.
Pandangan kita terkait dengan hal ini adalah.
Bahwa pemerintah dan DPR memang tidak punya lagi sense terkait dengan pemberantasan korupsi.
Dan juga poin pentingnya adalah selain dari itu tadi sudah disebutkan dalam VT di CNN.
Bahwa ada hak rekreasi dan lain-lain.
Yang kita pandang konsep korupsi sebagai extraordinary crime seakan itu hilang begitu.
Harusnya memang narapidana-narapidana yang dahulunya melakukan kejahatan tindak pidana korupsi.
Agar nantinya tercapai pemberian efek jera yang maksimal begitu.
Kalau konsepnya seperti ini, maka kita duga ke depan akan ada obral remisi besar-besaran dari pemerintah kepada pelaku korupsi.
Ya, Mas, apa yang bisa kita lakukan nih mengingat sebentar lagi akan ketok palu gitu?
Iya, yang pasti kita akan terus menyuarakan tentang poin-poin krusial terkait Undang-Undang Nomor 12.
Tahun 95 ini.
Agar pemerintah dan DPR paham bahwa.
Kejahatan korupsi ini memang harus ada treatment-treatment khusus.
Yang memang tidak bisa dikategorikan sebagai narapidana narapidana umum yang lainnya begitu.
Poin-poin apa yang sangat penting begitu yang harus segera ditindak?
Ya, yang pertama tadi terkait dengan remisi.
Harusnya memang kita mengacu pada peraturan pemerintah nomor 99 tahun 2020.
dan poin pentingnya adalah pp sembilan puluh sembilan tahun dua ribu dua belas ini sudah berkata

Berkali-kali diuji materi di Mahkamah Agung.
Faktanya memang pemberian remisi dengan syarat justice kolaborator tidak melanggar hak asasi manusia dari si narapidana itu.
Sehingga tidak ada urgensinya dari pemerintah ataupun DPR menghilangkan status justice kolaborator.
Dan semakin memperlihatkan kepada publik ada ketidakberpihakan pada pemberantasan korupsi yang dilakukan atau yang ditampilkan pemerintah dan juga DPR.
Ya, Mas Kurnia, satu lagi.
Apa selama ini catatan dari ICW mengenai Undang-Undang Pemasyarakatan?
Ya, sejauh ini memang kalau mengacu pada peraturan di bawah Undang-Undang Nomor 12 Tahun 95 sudah cukup baik.
Karena memperketat beberapa aturan terkait dengan konsep pemasyarakatan dan juga treatment-treatment kepada narapidana kasus korupsi.
Sehingga kita tidak memandang bahwa adanya urgensi untuk merevisi undang-undang ini.
Sehingga harusnya Presiden dan juga DPR memahami konteks ini.
Dan juga kita masih belum lupa dengan kejadian beberapa waktu lalu ada revisi Undang-Undang KPK.
Jangan tambah regulasi yang tidak pro terhadap pemberantasan korupsi.
Gitu mungkin, Pak.
Apakah ICW sendiri optimis undang-undang ini bisa diubah sebelum ketok palu, Pak?
Iya, kalau melihat sikap dari Presiden dan juga DPR yang sering kali justru kontraproduktif dengan semangat pemberantasan korupsi.
Kita harus katakan kita pesimis atau ragu pemerintah dan DPR akan bertindak berpihak pada pemberantasan korupsi.
Karena kita mengacu pada revisi Undang-Undang KPK kemarin, kurang dari 14 hari pasal-pasal yang diduga bermasalah secara serius dapat dimasukkan dan disahkan pada rapat paripurna dan juga bersama dengan pemerintah.
Jadi Undang-Undang 1295 ini pada konteks revisi ini.
Kita pesimis pemerintah dan DPR akan memikirkan ulang tentang strategi pemberian efek jerah, utamanya terkait dengan remisi, pembebasan bersyarat, dan juga terkait dengan hak-hak cuti lainnya.
Ya, terima kasih Mas Kurnia Ramadana yang telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.